Selama bulan Ramadan, harga gas LPG tabung 3 kg di Banjarnegara, Jawa Tengah sudah mencapai Rp20.000 di tingkat eceran.
Himpunan Wira Swasta Nasional Minyak dan Gas Bumi menggelar operasi pasar di alun-alun kota Banjarnegara.
Petugas dari Himpunan Wira Swasta Nasional Minyak dan Gas Bumi atau Hiswana Migas datang ke alun-alun Kota Banjarnegara membawa satu truk gas LPG 3 kg.
Operasi pasar digelar karena permintaan gas oleh masyarakat meningkat memasuki bulan Ramadan.
Menurunnya stok LPG 3 kg juga menyebabkan harga LPG menjadi mahal.
Untuk mengendalikan lonjakan harga, Pertamina sudah menambah stok LPG 2 kali lipat dari kebutuhan harian warga di Banjarnegara.
Untuk menjaga pasokan gas selama Ramadan, Hiswana Migas akan mendirikan pangkalan siaga di 20 kecamatan di Banjarnegara.
Untuk bulan Ramadan dan sampai menjelang hari raya, dari Pertamina sudah mengalokasikan tambahan ekstra doping ke Kabupaten Banjarnegara.
Sebanyak 2 hari kerja, yaitu 17.500 tabung kalikan 2.
Jadi mudah-mudahan tercukupi untuk kebutuhan masak di Kabupaten Banjarnegara.
Sebelum puasa 18 di warung-warung.
Terakhir beli berapa, Mas?
Terakhir kemarin masuk di awal puasa sudah naik 2.000 menjadi 20.
Harapannya dari masyarakat seperti apa?
Nggak seperti tahun kemarin ya, gas sempat menghilang.
Itu aja sih, jadi kalaupun ada kenaikan wajar, itu nggak jadi masalah.
Mungkin yang penting barangnya ada.